Sobat Rupiah, coba kita ingat kembali ketika tas atau kantung belanjaan terisi penuh saat berbelanja dengan modal Rp100.000 di tahun 2000.
Kira-kira di masa sekarang apakah jumlah belanjaan yang kita dapatkan masih sama jika bermodalkan nilai rupiah yang sama?
Kenaikan harga barang dan jasa atau yang dikenal juga dengan istilah inflasi adalah fenomena tak terhindarkan pada sektor perekonomian.
Namun sering kali kita mengartikan bahwa ini semata-mata merupakan pertanda yang kurang baik dari perekonomian tanpa tahu apa saja penyebabnya.
Untuk itu mari kita bahas apa yang sebenarnya terjadi.
Dan apa yang tengah dan akan dilakukan Bank Indonesia bersama otoritas terkait dalam mengendalikan inflasi khususnya di sektor pangan.
Yuk kita bahas satu persatu.
Gempuran tantangan global berupa ketegangan geopolitik yang masih berlangsung.
Gangguan mata rantai pasokan global dan kebijakan proteksionisme oleh beberapa negara telah berdampak pada peningkatan inflasi global.
Dari sisi internal, Indonesia harus bertahan dari risiko peningkatan inflasi kelompok pangan dengan serangkaian upaya pengendalian.
Sebab kenaikan harga pangan punya bobot yang cukup besar dari pengeluaran masyarakat.
Karenanya penting untuk melakukan pengendalian inflasi, salah satunya pada sektor pangan, agar dapat mencukupi kelangkaan serta kapasitas produksi.
Ada beberapa faktor yang memengaruhi produksi pertanian kita, di antaranya lonjakan harga energi dan pangan global,
Gangguan cuaca, termasuk kebutuhan bahan baku produksi dan produk pertanian kita.
Yang sebagian di antaranya masih dipenuhi dari luar negeri.
Tantangan lainnya adalah kondisi konsumsi masyarakat yang terus membaik.
Serta adanya peningkatan permintaan komoditas bahan pangan di sektor industri dan perdagangan.
Sejalan dengan aktivitas ekonomi yang mulai pulih pasca pandemi.
Harus segera ditanggapi dengan produktivitas pertanian.
Serta pasokan yang kuat dan memadai.
Lalu apa akibatnya bagi perekonomian kita jika produksi pangan terganggu?
Bahan pangan yang mengalami fluktuasi harga akibat gangguan produksi.
Ikut memengaruhi pergerakan inflasi nasional.
Hal ini tak lepas dari efeknya terhadap daya beli masyarakat.
yang turut memengaruhi jalannya roda perekonomian.
Untuk itu, Bank Indonesia terus mewaspadai risiko tekanan inflasi ke depan.
Khususnya terkait perkembangan harga komoditas global dan pangan.
Dan dampaknya pada ekspektasi inflasi serta menempuh kebijakan-kebijakan yang diperlukan.
Guna memastikan terkendalinya inflasi bersama pemerintah.
Lalu apa strategi Bank Indonesia dan juga pemerintah dalam mengendalikan inflasi pangan?
Strategi itu antara lain adalah Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan atau GNPIP.
Sebuah strategi nasional yang bertujuan untuk mengkoordinasikan langkah-langkah.
Pengendalian dari sisi suplai secara lebih integratif, masif, dan berdampak nasional.
Namun tentunya pengendalian inflasi pangan membutuhkan implementasi kebijakan real.
Yang bisa dirasakan langsung oleh para petani dan peternak.